Ikan merupakan sumber protein dan juga lemak yang baik bagi kesehatan.
Nah, kalau lagi jalan-jalan ke pasar maupun juga swalayan,
Pasti deh kita bisa menemukan banyak sekali ragam jenis ikan.
Ada yang ikan air tawar maupun ikan air laut.
Nah, saya jadi makin bingung nih, harus beli yang mana ya yang lebih baik dari segi kandungan gizinya?
Bukan hanya berprotein tinggi dan mengandung omega 3.
Ikan juga kaya akan vitamin D, kalsium, dan fosfor.
Selain dari lautan, perairan air tawar juga menghasilkan ikan yang tak kalah lezat untuk disantap.
Kira-kira ikan apa saja ya yang jadi menu favorit warga?
Tapi aku lebih suka ikan laut kayak ikan tongkol gitu.
Karena kalau ikan laut itu lebih banyak gizinya.
Macam-macam ikan yang pernah dimakan dan suka dimakan sama Mas apa aja tuh?
Ada ikan mas, ikan lele juga pernah, terus ada ikan dencis, gitu-gitu sih Mbak.
Karena di pasar jualnya banyakan itu, jadi lebih gampang didapat sih kira-kira seperti itu.
Pada dasarnya, baik ikan laut maupun tawar sama-sama bermanfaat dan kaya akan kandungan gizi di dalamnya.
Namun berbeda jenis ikan, maka berbeda pula jumlah gizi yang terkandung.
Dokter spesialis gizi menjelaskan ikan air laut lebih tinggi omega 3.
Namun meski berhati-hati dalam mengkonsumsinya karena ada resiko bahaya merkuri.
Sementara ikan air tawar lebih tinggi kandungan omega.
Nah, tetapi kalau kita mengkonsumsi ikan laut, itu kandungan omega 3-nya lebih tinggi.
Daripada bila kita mengkonsumsi ikan air tawar.
Ikan air tawar biasanya omega 6-nya lebih tinggi.
Sehingga kalau kita mau mendapatkan omega 3 yang lebih banyak, kebutuhan kita lagi omega 3.
Lebih tinggi, mungkin kita lebih sering mengkonsumsi ikan laut.
Seperti misalnya ikan salmon, tapi berasa mahal banget ya makan ikan salmon.
Nah, yang setara, yang mungkin kurang lebih mirip, ya bisa ikan bandeng.
Jadi bisa saja kita kombinasikan hal tersebut sehingga kita bisa mendapatkan lemak bagusnya.
Menjaga kesehatan dengan mengkonsumsi ikan tidak melulu harus mahal.
Ikan dengan harga yang ramah di kantong juga mudah ditemukan.
Dokter gizi menyarankan agar masyarakat setidaknya mengkonsumsi ikan sebanyak dua kali dalam seminggu.
Dalam mengkonsumsinya, kita juga perlu memperhatikan proses pembuatannya.
Terlalu sering mengolah dan mengkonsumsi ikan dengan cara menggoreng, dibakar, atau tidak matang juga berisiko bagi kesehatan.
Clarissa Aradia, Soni Sulistiono, Jakarta.